Jenazah putra sulung Ridwan Kamil, Emmeril Khan Mumtaz atau Eril, diperkirakan tiba di Indonesia hari Minggu.
Keterangan dari Pemprov Jawa Barat, kemungkinan jenazah akan disemayamkan di Gedung Pakuan.
Namun tidak memungkinkan jenazah juga bisa langsung dimakamkan di pemakaman keluarga Cimaung, Kabupaten Bandung.
Terkait pemakaman lantaran masih pandemi dan kapasitas lokasi pemakaman terbatas.
Pihak keluarga mengimbau masyarakat yang hendak mendoakan untuk menjaga situasi tetap kondusif.
Kepulangan Pak Gubernur dan juga almarhum itu akan direncanakan pada hari besok, hari Sabtu.
Kemudian tiba di sini di hari Minggu.
Kami belum bisa memastikan juga apakah akan disemayamkan dulu di sini atau langsung ke pemakaman.
Karena kita melihat.
Nah, kemudian yang dapat kami informasikan lagi.
Almarhum akan dimakamkan di pemakaman keluarga itu di daerah Cimaung di Kabupaten Bandung.